Sementara itu calon petahana, yaitu Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat yang hari ini mengunjungi warga di kawasan Cipinang Cipedak, Jakarta Timur.
Namun Jarod membantah jika kegiatan ini dilakukan sebagai bentuk kampanye dirinya untuk menarik simpati warga pada Pilgub 2017 mendatang.
Minggu pagi, Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat mengunjungi permukiman warga di kawasan Cipinang Cempedak, Jatinegara, Jakarta Timur.
Kedatangan Jarod langsung disambut oleh warga sekitar.
Tidak sedikit warga yang langsung mengutarakan masalah yang dialaminya kepada orang nomor dua di ibu kota itu.
Dalam kunjungannya kali ini, Jarod bersama relawannya membagikan kacamata baca gratis untuk warga sekitar.